Koperasi karyawan yang berdiri sejak 2002 ini memiliki 55 pegawai.
Alhamdulillah tenaga kesehatan kita, dokter kita di rumah sakit itu sangat sigap.
Yang white guy banget yang mukanya kayak Joe Ingles kan?
Cocoknya main sama Draymond Green nih.
Lagi Giannis tuh milih pemainnya goblok anjing.
Wah, the best banget ya nih tempat ini.
Bersaing lah, kompetitif, bukan.
Draymond bukan dua digit dia. Enggak. Satu game kali.
Dengan menerbitkan dua peraturan pemerintah pengganti undang-undang.
Tentunya bergairahnya kembali sektor teknologi tentunya juga ini menjadi harapan ya bagi banyak nasabah yang masih nyangkut.
Oke, segitu aja kira-kira dari kami semua.
Dan yang selanjutnya, persoalan yang cukup pelik ini juga penting untuk didiskusikan lebih lanjut.
Eh, San, tapi by the way kan lu berarti ya istilahnya dulu di 3x3 udah dapet penghargaan gitu lah.
Warrior udah shooting shooting 3 point semua tuh. Aduh.
Mainnya nembak terus aja di luar, kalau nggak nembak passing keluar.
Jadi kita saat ini ada satu pasien konfirmasi, seorang laki-laki umur 27 tahun.
Aset itu menjadi hilang.
Jadi semua pada untuk orang para penonton yang ingin menonton atau punya favorit desainer sendiri bisa memilih satu sesi.
LA main, bukti kemarin bisa ini ya, memutus dominasinya Anthony Davis ya kalau gue lihat kemarin mainnya ya.
Giannis. Nah, ada si Lamelo juga.
Jadi saya mengapresiasi dan tentu tadi ada pertukaran pikiran, pertukaran pandangan.
Waktu Mas Indra keluar.
Ayam kampung. Ada ayam potong juga?
Cuman kalau adik satu orang main basket.
Gitu kan, kayak Kelly Purwanto udah menurut gua kurang dapet nih dengan pemain, iya dengan main speed Hang Tuah gitu.
Dan tiba-tiba cancel tuh sakit hati juga sih.
Lufre, Pacific, Satya Wacana, Bima Perkasa sama Bali United.
Tadi sudah snorkeling, sudah menikmati keindahan, pemandangan dan panorama di Maluku Utara.
Hitam dan biru. Iril banget ya, iril banget ya. Iya.
Makin sendirian aja tuh tim anjing.